Udah. Saya tahu ini dari Brito kan. Bapak tahu nggak jam berapa ini?
Seperti inilah suasana upaya penjemputan paksa yang dilakukan anggota Satreskrim.
Polresta Serang Kota terhadap aktris Nikita Mirzani. Dalam akun Instagramnya, dia mengabarkan ada
Sekitar 11 polisi menyatroni rumahnya sejak Rabu pukul 3 dini hari tanpa izin. Rabu siang,
Nikita Mirzani menyebut setelah sempat bertahan di depan rumah, polisi akhirnya pergi tanpa hasil.
Nikita pun menyatakan sebelum polisi datang ia sudah menerima 12 surat panggilan pemeriksaan.
Terkait kasus dugaan pencemaran nama baik yang dilaporkan Mahendra Dito. Nggak tahu yang.
Yang mana yang dijadiin dasar pasalnya itu yang mana nggak tahu gitu. Karena
Kalau Undang-Undang ITE itu kan bukannya dari Bapak Kapolri Sigit itu harus ada mediasi ya? Ya kan? Nggak boleh dong, masa jam 3 datang 12 orang loh, aku ditangkap ya.
Malah mau ditangkap, dia bilang saya udah dapat surat penangkapan secara paksa. Ada videonya.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Banten Kombes Sinto Bina Gunawan.
Silitonga menyatakan penyidik Polda Banten berwenang menjemput Nikita meski ia tinggal di luar
Wilayah hukum Polda Banten. Hingga Rabu sore, Polda Banten belum bersedia mengkonfirmasi alasan mengapa.
Nikita dijemput paksa.
Meski menyoroti aksi polisi yang disebutnya memaksa masuk ke rumah, Nikita Mirzani memastikan.
Akan bersikap kooperatif. Tim Liputan CNN Indonesia.
Setelah rumahnya dikepung polisi sejak Rabu dini hari, Nikita Mirzani akhirnya penuhi.
Panggilan polisi dan menjalani pemeriksaan di Polres Serang Kota, Banten. Sebelumnya kita.
Mirzani dilaporkan atas dugaan kasus pencemaran nama baik melalui unggahan konten media sosialnya.
Oleh Dito Mahendra ke Polres Serang Kota. Ayo, kalian yang mau nyobain makanan yang gue makan. Aktris kontroversial.
Nikita Mirzani lagi-lagi harus berurusan dengan polisi. Kali ini Nikita terjerat kasus dugaan
Pencemaran nama baik di konten instastorynya yang dilayangkan oleh seorang pria bernama
Dito Mahendra ke Polres Serang Kota. Rabu sore, Nikita Mirzani akhirnya mendatangi Mapolresta
Serang Kota untuk penuhi panggilan polisi. Setelah sebelumnya pada Rabu dini hari rumahnya dikepung oleh petugas kepolisian Resort Serang Kota.

pertama kali di pores serangkota

Meski laporan terhadapnya sudah naik ke penyidikan, wanita yang kerap dipanggil Nyai itu masih berstatus saksi. Nikita menjalani pemeriksaan selama 4 jam dan keluar pada pukul 19.00 waktu Indonesia Barat Rabu malam.
Dalam pemanggilan kali ini Nikita dicecar 30 pertanyaan oleh penyidik.
Saya sebelumnya mengucapkan terima kasih untuk
Warga negara Indonesia juga, saya pengen tahu apa.

Pelapor ya namanya. Pelapor Dito Mahendra gitu. Dan akhirnya saya pelapor.
Akhirnya saya tahu.

Dalam kesempatan ini, polisi juga menerangkan.
Mereka baru mengirimkan dua kali surat pemanggilan ke Nikita Mirzani.
Dan belum mengirimkan surat pemanggilan ketiga.
Adi Mazda, Serang, Banten.